2 tahun perjalanan pemilihan Presiden Republik Indonesia yang memenangkan pasangan Joko Widodo dan Jusuf Kalla menorehkan catatan tersendiri.
Dalam sebuah survei yang dirilis Saiful Mujani Research and Consulting, rata-rata responden mengaku puas dengan kinerja Jokowi dan Jusuf Kalla.
Meskipun ada banyak tantangan yang harus dihadapi keduanya terkait pengangguran, penyediaan bahan pangan murah hingga stabilitas politik.
2 tahun setelah pemilihan presiden, Joko Widodo dinilai berhasil mengkonsolidasi kekuatan politik.
Bergabungnya Golkar, P3, dan Partai Amanat Nasional membuktikan kematangan berpolitik mantan wali kota Solo ini.
Tren dukungan terhadap Joko Widodo atau Jokowi mengalami kenaikan selama hampir 2 tahun kekuasaannya.
Dukungan ini terlihat dari membaiknya kinerja di bidang pendidikan, infrastruktur, dan layanan kesehatan.
Namun, kinerja di bidang ekonomi, penyediaan lapangan kerja, pemerataan pendapatan, dan tidak stabilnya harga kebutuhan pokok masih menjadi pekerjaan rumah pemerintahannya.
Agenda-agenda yang belum tersoalkan itu selalu terkait dengan sektor ekonomi, khususnya tenaga kerja.
Akses terhadap kebutuhan pokok dan akses terhadap lapangan terhadap sumber-sumber daya permodalan misalnya.
Itu selalu menjadi konflik.
Itu sebabnya saya kira itu bagian yang harus dimatangkan secara kebijakan.
Harus dimatangkan juga secara konsep supaya betul-betul bisa teratasi mungkin dalam sisa periode kepemimpinan yang ke depan.
Elektabilitas dan popularitas Joko Widodo diperkirakan masih mampu untuk meraup dukungan pada pemilu presiden tahun 2019.
Dengan syarat perbaikan fundamental di bidang ekonomi.
Dan keamanan menjadi catatan pekerjaan yang harus diselesaikan.
Raff Raff Kaffi, Jakarta.
Ya, Lady, namun hasil survei ini tidak membuat Jokowi lantas berbesar kepala.
Presiden Jokowi hanya menanggapi ringan hasil survei dan mengatakan akan terus bekerja.
Ditemui dalam acara silaturahmi nasional relawan Jokowi.
Presiden juga sempat meminta pendapat dari para relawan.
Relawan diminta melaporkan langsung bila ada menteri atau bawahannya yang tidak serius bekerja.
Melihat hasil kinerja Jokowi di hampir 2 tahun menjabat ini,
Para relawan optimistis Jokowi dan kabinetnya akan bekerja semakin baik ke depan.
Jokowi pun berencana terus memperbaiki kinerja diri.
Juga kabinetnya. Tugas kita adalah bekerja. Tugas kita adalah bekerja. Kita itu siapa ya? Saya, Pak Wapres, Menteri, dan di bawahnya. Tugas pemerintah bekerja. Tentang penilaian.

Ini tugas kita untuk memperbaiki hal yang kurang, hal yang belum baik.